Dan Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad hari ini berkunjung ke Indonesia.
Rencananya sebentar lagi juga.
Tadi Anda melihat sudah tiba, kunjungan ini akan menjadi kunjungan kenegaraan pertama.
Setelah ia kembali menjabat sebagai kepala negara.
Mahathir Mohamad terpilih menjadi Perdana Menteri Malaysia.
Kembali pada pemilihan umum 10 Mei lalu.
Ia mengalahkan petahana Najib Razak yang sudah berkuasa selama hampir 10 tahun.
Mahathir Mohamad tidak asing dengan Indonesia, justru sangat akrab dengan Indonesia.
Ketika ia menjadi Perdana Menteri tahun 1981 hingga 2003.
Beberapa kali bertemu dengan Presiden Indonesia kala itu.
Ya, kita lihat Presiden Joko Widodo bersama Ibu akan menyambut Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad.
Yang dalam kunjungannya kali ini ditemani oleh Siti Hasmah.
Siti Hasmah Muhammad Ali dan.
di tahun belonged ke malaysia di dasarnya
sudah kembali menjadi kepala menteri malaysia masing masing e died wrong and
jadi basicallycollab itu di dalam negeri tersebut

miripan berbisnis ini biasa seperti yang sana
mahathir mohamad menyarbeitenya sebagai dipiliheri sebagai
majid razak dan hanya menjadi penguji daough
sehingga sedang ditat organization relations
di sekitardepan warga dio immer yang meyah awesome
ber pepukan
Kunjungan Mahathir Mohamad akan berlangsung selama 2 hari, hari Kamis dan hari Jumat.
Kunjungan ini merupakan yang pertama kalinya.
Sebelum ke Indonesia, Mahathir Mohamad juga sempat berkunjung ke Jepang.
Untuk memperkuat hubungan bilateral kedua negara.
Mahathir Mohamad akan didampingi oleh istrinya Siti Hasmah Muhammad Ali.
Dan sejumlah pejabat kantor Perdana Menteri dan Kementerian Luar Negeri.
Ya, kita lihat bersama Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad.
Sudah tiba, sudah turun dari pesawat.
Dan di ujung tangga, Presiden Joko Widodo beserta Ibu Iriana Jokowi sudah menantinya.
Istri Mahathir masih berada di atas.
Gambar yang Anda saksikan ini adalah situasi terkini di Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Dalam pernyataan yang kami terima dari perwakilan negara Malaysia.
Mahathir Mohamad selain melakukan pertemuan bilateral juga akan bertemu dengan komunitas warga Malaysia yang ada di Jakarta.
Dalam pernyataan itu juga tertulis Indonesia adalah salah satu sahabat dekat Malaysia dan tetangga penting.
Selain disambut oleh Presiden Joko Widodo, juga sudah berdiri Menteri Kabinet Kerja Menko Polhukam Wiranto.
Kemudian Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Kepala Staf Angkatan.
Panglima, kemudian Kapolri.
Ada Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan juga disambut oleh perwakilan negara Malaysia.
ini adalah pernyataan yang akan diperoleh oleh perwakilan negara indonesia
Dan Malaysia tercatat

Kusuma. Ibu Negara Iriana menyusul di belakangnya.
negara iryana menyusul di belakangnya